Baru-baru ini tersebar sebuah video seseorang yang mengaku sebagai auditor Badan Pemeriksa Keuangan.
Dalam video tersebut, ia mencaci Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Ketua BPK Hari Azhar mengatakan pihaknya akan melakukan investigasi dan akan memberikan sanksi kepada yang bersangkutan.
Beri informasi, jadi saya diberitahukan itu bukan atas nama BPK, itu pribadi.
Seperti apa, Pak?